Terima kasih, Wulandari.
Karena lo udah rubah khayalan gue jadi nyata.
Kita udah berantem kayak gini.
Ngapain malam-malam ketemu
Ya emang malam, siapa yang bilang ini siang tuh siapa? Emang ada matahari? Gak ada kan? Tapi kan niat saya baik, Neng. Mau nolong Neng. Ah,
Neng, Neng, patah hati sih patah hati. Tapi jangan nyiksa diri gini kali.
Peduli apa lo? Iya, abang tahu. Ini abang tuh.
Punya adik perempuan di rumah.
Ojek kampung sini.
Udah percaya? Orang saya orang baik-baik. Tampang lo nggak ada baik-baiknya. Masih ngomongin tampang. Ya lihat dong. Hah? Masih nggak percaya juga?
Tapi bener ya, lo janji gak macem-macemin.

Dulu naik, Neng. Katanya mau nganterin gue pulang, ya udah. Neng berarti belum tahu ini, Neng.
Kalau mau naik motor saya,
Ada satu syaratnya.
Syarat? Syarat apaan?
Neng harus nyanyi dulu.
Lo nyuruh gue nyanyi?
Di saat gue lagi patah hati.
Lo nyuruh gue nyanyi apa jangan bercanda dong.
Ya udah buruan anterin gue.
Ini motor saya.
Yang bawa siapa?
Masih aja disalahin.

Kenapa nggak pernah ke rumah?
Mbak, lo gak apa-apa?
gue mau naik motor ya
Gak apa-apa, Mbak.
Lu ngapain hujan-hujanan?
Lebih baik sekarang kita neduh dulu ya.
Terima kasih, Wulandari.
Karena lo udah rubah khayalan gue jadi nyata.
Kita udah berantem kayak gini.
Ngajak gue berantem terus, Man.
Halo, selamat malam Max Lover.
Balik lagi bareng sama Hugo di sini.
Tentunya di Suara Hati.
Tapi sebelumnya di sini Hugo sendiri ya.
Karena Emily dia lagi ada kegiatan.
Yang dia harus lakukan, Axelover.
Karena seperti biasa di Suara Hati ini.
Kita akan membahas tema-tema yang
Pastinya bikin kalian semua pada baper ya.
Alias bawa perasaan.
Bukan banyak persoalan, Axelover.
Nah, temanya itu apa sih, Google?
Temanya hari ini tuh adalah.
Alias aku merasakan apa yang kamu rasakan.
Oh, cakep gak tuh?
Hugo mau ngasih tahu sama Axelover semuanya.
Gimana sih caranya peka?
Kalian cukup menjadi pribadi yang mendengar.
Terkadang kita tuh lupa untuk mendengar.
Kita lebih sering untuk berbicara.
bukan berbicara sama teman teman

berbicara curhat gitu ya
Dan memberikan argumen, berpendapat.
Tapi pendengarnya dilupain.
Satu mulut dan dua telinga.
Yang di mana kita harus jadi.
Pendengar yang baik.
Gimana, asik ya tema kita hari ini?
Tapi sebelumnya di sini ada lagu yang
Akan menjadi pembuka kita di Suara Hati.
Malam hari ini.
Apa tadi gue salah ya?
Gue gak mau ngedengerin penjelasan Roman dulu.
Sama perasaannya Roman.
Lo sebenarnya kenapa sih?
Gue tadi takut aja sama petir.
Sekarang udah enggak kok.
Cabut deh.
Lu takut sama petir?
Perasaan tadi juga nggak ada petir deh.
Udah malem, kamu balik.
Sebenarnya kenapa sih?
Atau semua ini ada kaitannya sama luka yang ada di bawah mata lo itu?
Kita ini kan temen, Rin.
Masa lo gak mau cerita sih sama gue?
Siapa yang udah pukulin lo?
Rin.
Bokap tiri gue.
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue
bokap tiri gue